Ya, selamat pagi Rio, bagaimana kondisi arus lalu lintas menuju puncak? Apakah sudah banyak kendaraan yang diminta untuk putar balik di sana?
Selamat pagi Heranov dan juga Lady.
Tepat sekali, memang hari ini merupakan hari di mana diprediksi akan menjadi puncak arus bagi para wisatawan.
Untuk masuk ke wilayah Puncak Bogor, Jawa Barat untuk kemudian melakukan liburan panjang.
Untuk menghabiskan waktu bersama karena kita ketahui bersama bagaimana wilayah Puncak ini menjadi salah satu lokasi.
Destinasi yang menjadi favorit bagi masyarakat karena memang memiliki banyak tempat wisata.
Dan juga untuk mengantisipasi beberapa kemacetan yang sering terjadi.
Apalagi di masa pandemi ini kita ketahui juga masih banyak juga masyarakat.
Yang menyambangi puncak ini.
Pihak kepolisian telah menyiapkan ada beberapa cara ataupun langkah-langkah antisipasi.
Untuk mengurai kemacetan yang ada di beberapa titik di lokasi puncak ini.
Yang pertama, ada pihak kepolisian atau petugas gabungan dari TNI, Polri, Dishub, dan juga BPBD, Satpol PP.
Hingga Dinas Kesehatan, ada total jumlahnya ada sekitar 600 orang.
Ini jumlahnya cukup signifikan jika kita bandingkan.
Pada hari sebelumnya pihak kepolisian hanya menyiapkan sekitar 105 petugas.
Untuk berjaga di setiap pos-pos yang ada di kawasan puncak ini.
Sistemnya pun nanti tidak seperti yang lalu.
Bagaimana para petugas ini membuka posko-posko untuk kemudian mengecek.
Bagaimana kendaraan-kendaraan atau wisatawan yang masuk ke wilayah puncak ini.
Menerapkan protokol kesehatan, menggunakan masker, atau menjaga jarak dan sebagainya.
Tidak lagi membuka posko, namun mereka lebih mobile.
Nantinya para petugas akan menyambangi ke tempat-tempat wisata.
Kemudian akan ada beberapa titik yang nantinya akan dicek juga.
Namun mereka tidak membuka posko-posko seperti beberapa bulan sebelumnya.
Bagaimana kita ketahui di puncak ini ada beberapa posko.
Yang menyiapkan sejumlah pemeriksaan begitu seperti jaga jarak.
Kemudian apakah mereka membawa rapid test ataupun mereka membawa surat bebas COVID.
Namun pada saat kali ini para petugas.
Lebih mobile untuk menyambangi tempat tempat wisata.
Ataupun nanti tempat penginapan ataupun nanti ada rumah makan.
Untuk dicek-cek bagaimana penerapan protokol kesehatan yang ada.
Dan kemudian yang kedua, untuk mengurai juga kemacetan nanti.
Para petugas ini juga menerapkan sistem kontraflow.
Ataupun yang memang sering kali diterapkan di wilayah Puncak ini.
Namun pihak kepolisian belum memastikan pukul berapa.
Sistem kontraflow ini akan dilakukan di wilayah Puncak ini.
Namun kemarin kami sempat berbicara dengan salah satu petugas dari Satlantas Polres Bogor.
Yang menyatakan bahwa sejak pada pukul 6 pagi hari ini.
Pihak kepolisian telah menyiapkan sejumlah skema yang sudah ada.
Ini artinya rencananya sudah ada.
Namun kita masih melihat bagaimana situasi lalu lintas yang ada di sekitar puncak ini.
Jika seperti yang Anda saksikan di layar kaca Anda, Heranov dan juga Lady,
Apabila situasi stagnan seperti ini hingga pada siang hari ataupun sore hari nanti.
Ini artinya sistem kontraflow mungkin saja tidak diberlakukan.
Jika situasinya ramai lancar seperti ini.
Kami memantau sejak pada pagi hari tadi.
Lalu lintas didominasi oleh nomor polisi dari kendaraan dari Jakarta maupun dari Bogor.
Dan situasi pun masih ramai lancar seperti saat ini.
Dan juga yang ketiga.
Ada.
Pihak kepolisian juga telah melarang truk dengan bermuatan besar.
Khususnya sumbu 3 begitu.
Untuk kemudian melintas di wilayah Puncak ini.
Karena kita ketahui bagaimana truk-truk besar ini sering kali menyebabkan.
Kemacetan-kemacetan yang cukup berarti di wilayah Puncak ini.
Karena memang kita ketahui bagaimana lintasan yang cukup curam di wilayah puncak ini.
Menyebabkan perlambatan kecepatan.
Kendaraan-kendaraan yang ada di belakangnya harus mengantre ataupun memadati wilayah puncak ini.
Itulah ada tiga hal yang memang dapat kami sampaikan.
Bagaimana para petugas yang ada di wilayah Puncak ini untuk mengurai kemacetan.
Dan juga bagaimana protokol kesehatan harus diterapkan di wilayah puncak ini.
Kita akan ikuti nanti bagaimana penerapan protokol kesehatan di beberapa tempat wisata hari ini.
Semoga para wisatawan ataupun para masyarakat dapat menerapkan protokol kesehatan yang ada.
Karena memang kita ketahui bersama bagaimana masa liburan yang panjang ini kita masih berada dalam situasi pandemi COVID-19.
Heranov dan juga Lady.
Ya, Rio, singkat saja terakhir dari saya.
Apakah ada pemberlakuan dari Bupati Ade Yasin yang menyatakan bahwa harus mempunyai tujuan jelas pergi ke jalur Puncak Bogor?
Apakah ini harus satu kendaraan pribadi ini diisi oleh satu keluarga?
Heranov, memang kami sempat mendapatkan informasi terkait hal tersebut.
Memang namun kami belum melihat apakah ada posko-posko yang nantinya akan menanyakan.
Apakah dalam satu kendaraan tersebut ada keluarga yang memiliki KTP yang sama, alamat yang sama begitu.
Kami belum melihat adanya posko-posko atau pos polisi yang berjaga terkait dengan hal tersebut.
Namun kami mendapatkan informasi juga bagaimana nanti sebenarnya pihak Satgas dari COVID-19.
Yang disiapkan juga oleh Pemda begitu, bagaimana nantinya akan dalam menerapkan protokol kesehatan.
Mereka akan menyiapkan posko tersendiri.
Ada sekitar 3 posko untuk nantinya menanyakan kepada masyarakat, kepada setiap kendaraan yang melintasi kawasan tersebut.
Apakah mereka membawa surat rapid test begitu?
Apakah mereka membawa surat bebas COVID?
Ini artinya nantinya akan menyebabkan sedikit pelambatan di kawasan-kawasan tertentu.
Nanti kami akan konfirmasi kembali.
Di mana saja posko-posko yang akan disiapkan.
Namun kami mendapatkan informasi ada sekitar 3 posko yang disiapkan untuk kemudian nantinya masyarakat akan ditanyakan.
Apakah mereka membawa surat rapid test untuk memasuki beberapa kawasan wisata tertentu di wilayah Puncak.
Dan ini artinya jika ini diterapkan, ini menjadi salah satu langkah tegas dari Pemda begitu.
Untuk kemudian bagaimana menerapkan protokol kesehatan agar wilayah Puncak ini tidak menimbulkan klaster baru dari penyebaran COVID-19.